Dongeng Bahasa Indonesia.
Hadiah untuk kejujuran.
Suatu ketika di sebuah desa kecil yang jauh, tinggallah Vincent.
Vincent adalah pria yang jujur dan tukang cat yang terampil.
Dia mengecat dinding, perahu, dan rumah.
Dan melakukan pekerjaannya dengan kejujuran dan ketekunan.
Vincent, aku punya pagar untuk dicat.
Dan harus segera diselesaikan atau akan berkarat.
Baiklah, aku akan segera mengecatnya.
Tapi ada masalah.
Aku tidak bisa membayarmu lebih dari dua potong tembaga.
Aku mengerti itu tidak cukup, tapi inilah yang aku miliki.
Kalau pagar itu nanti berkarat, maka biayanya akan lebih mahal lagi.
Aku mengerti, Nyonya, dan mengecat adalah tugasku.
Seseorang tidak boleh berkata tidak untuk bekerja.
Vincent adalah orang yang sangat miskin.
Pernah ketika malam dia akan tidur.
Dia merasa lapar.
Tetapi tidak peduli apa pun.
Dia tidak pernah meminta lebih dari pelanggannya.
Dia akan bekerja keras sepanjang hari.
Dan bersyukur dengan apa pun yang dia hasilkan.
Suatu hari, seorang pengusaha kaya datang berkunjung.
Dia dan keluarganya telah merencanakan untuk tinggal sebentar di desa.
Pengusaha itu datang ke desa dengan menggunakan kereta paling mahal.
Dan banyak kereta lain lagi mengikutinya.
Kereta itu penuh dengan buah dan pakaian.
Penduduk desa kagum saat seluruh prosesi berlalu tepat di depan mereka.
Hari berikutnya, pengusaha itu memanggil Vincent.
Ketika Vincent berjalan ke rumah pengusaha itu.
Dia bertemu temannya, Tom.
Hei Vincent, kau mau pergi ke mana?
Halo Tom, aku akan pergi ke rumah pengusaha.
Dia punya beberapa pekerjaan untukku.
Benarkah? Dengar, dia pria yang sangat kaya.
Ini kesempatan yang bagus.
Kau harus meminta bayaran lebih dari bayaran yang biasanya kau minta.
Dan aku yakin dia tidak akan keberatan membayarmu lebih banyak.
Tidak, Tom, tidak adil.
Aku tidak dapat meminta bayaran lebih dari yang aku minta pada orang lain.
Jika dia menyukai pekerjaanku, maka dia dapat memutuskan untuk membayarku lebih banyak.
Tetapi aku harus jujur dan mengatakan kepadanya harga yang tepat.
Aku adalah temanmu, Vincent.
Dan aku menghormati kejujuranmu.
Tapi kejujuran saja tidak bisa memberimu makan.
Kau bekerja sangat keras.
Tetapi orang orang di desa ini tidak akan pernah memiliki cukup uang untuk membayarmu.
Kau harus meminta setidaknya lima keping emas untuk pekerjaan yang dia minta darimu.
Lima keping emas.
Tidak, aku tidak pernah menagih lima keping emas kepada siapa pun.
Aku mengerti kekhawatiranmu, temanku.
Dan terima kasih sudah peduli padaku.
Tetapi aku sudah merasa cukup dengan apa yang aku hasilkan sekarang.
Ya, aku hanya mencoba membantumu.
Terserah kau saja sekarang.
Vincent melambai sampai jumpa kepada temannya dan berjalan ke depan.
Dia mengerti bahwa Tom hanya menginginkan yang terbaik untuknya.
Ketika Vincent memasuki gerbang rumah pengusaha itu, dia terpesona.
Rumah itu seperti sebuah istana.
Oh, halo, kau pasti Vincent si tukang cat.
Ya.
Benar, Tuan.
Kau mempunyai pekerjaan untukku?
Oh ya, pengurus perahuku sedang pergi sekarang.
Dia akan kembali besok sore.
Tapi aku harus mengecat perahu.
Apakah kau bisa mengecatnya malam ini?
Ya, aku bisa.
Di mana perahunya? Aku akan segera mulai.
Oh, tetapi kau tidak pernah memberitahuku berapa biayanya.
Empat buah tembaga untuk mengecat perahu.
Aku tidak dapat meminta kurang dari itu.
Empat buah tembaga.
Kau yakin? Baik, aku tidak akan membayarmu sepeser pun kurang dari yang kau minta.
Kau dapat menerima empat potongan tembagamu segera.
Perahu itu dekat sungai. Panggil aku jika sudah selesai.
Vincent mengambil uang itu. Dia pergi ke pasar dan membeli cat.

perahu itu di mana
di perahu itu
Dan tanpa membuang waktu lagi, dia berjalan menuju sungai.
Ketika dia akan mulai, dia melihat bahwa perahu itu memiliki lubang besar tepat di tengah.
Oh, ini bisa berbahaya. Aku harus memperbaiki ini dulu.
Vincent memperbaiki lubang dan mulai mengecat.
Dia bekerja berjam-jam tanpa makanan.
Akhirnya, perahu itu selesai dicat.
Dia pergi dan memanggil pengusaha untuk melihat perahunya.
Oh, ini luar biasa. Kau bekerja dengan baik, Vincent.
Sini, ambil empat keping perak ini. Kau layak menerimanya.
Jika aku memiliki sesuatu yang lain untuk dicat, aku akan segera memanggilmu.
Kau pria yang murah hati, Tuan. Aku akan pulang sekarang.
Keesokan paginya, keluarga pengusaha itu pergi naik perahu.
Pengusaha itu melambaikan tangan kepada mereka di sungai.
Dan kembali ke rumah.
Saat dia tiba di rumah, dia melihat penjaga perahu berjalan ke arahnya.
Tuan, kau berada di sini seminggu lebih awal.
Oh ya, keluargaku bersikeras untuk datang melihat desa.
Mereka baru saja pergi untuk perjalanan pertama mereka dengan perahu.
Apa? Tidak, kita harus memanggil mereka kembali sekarang juga.
Mengapa kau begitu khawatir?
Aku memanggil pedayung terbaik untuk mendayung mereka di sekitar desa.
Semuanya akan baik-baik saja.
Kau tidak mengerti, Tuan. Perahu itu memiliki lubang di tengahnya.
Keluargamu akan tenggelam. Aku akan memperbaikinya hari ini.
Apa? Tidak, istriku, anak-anakku.
Pengusaha dan pengasuh itu bergegas ke sungai.
Tapi perahu itu sudah tidak terlihat. Mereka mencari berjam-jam.
Nyonya!
Bisakah kau mendengarkan kami?
Tetapi tidak ada jawaban. Pengusaha itu berlutut di sana dan menangis.
Apa yang telah kulakukan, keluargaku? Seharusnya aku tidak membiarkan mereka di perahu itu.
Saat dia duduk di sana menyalahkan dirinya sendiri, istri dan anak-anaknya kembali dengan perahu yang sama.
Apa yang terjadi, sayangku? Kenapa kau menangis?
Kalian, kalian selamat.
Oh, aku sangat khawatir. Ada lubang besar di perahu. Aku pikir aku telah kehilangan kalian semua.
Tidak ada lubang di perahu, Tuan. Ini sama bagusnya dengan perahu yang baru.
Aku sangat senang kalian semua selamat, tapi aku tidak mengerti bagaimana mungkin. Aku tahu pasti kalau ada lubang besar di tengah perahu. Aku.
Belum sempat untuk memperbaikinya sebelum aku pergi.
Siapa yang memperbaikinya?
Sang pengusaha berpikir sejenak.
Dia kemudian mengerti apa yang terjadi dan segera memanggil Vincent si tukang cat.
Vincent datang ke rumah pengusaha itu.
Untuk apa ini?
Ini adalah upahmu.
100 keping emas.
Hadiah untuk apa?
Hadiah atas kejujuran dan kerja kerasmu.
Kau menyelamatkan kehidupan keluargaku, Vincent.
Kau memperbaiki lubang di perahu.
Itu bukan pekerjaanmu.
Dan kau bahkan tidak meminta bayaran lebih untuk itu.
Tapi, Tuan, 100 keping emas terlalu banyak untuk memperbaiki lubang kecil di perahu.
100 keping emas tidak bisa dibandingkan dengan kehidupan yang telah kau selamatkan, Vincent.

Vincent tidak bisa mempercayai nasibnya.
Hingga kemarin dia adalah seorang tukang cat yang bisa menghasilkan cukup uang hanya untuk bertahan hidup.
Dan hari ini dia memiliki emas.
Sejak hari itu, Vincent tidak pernah tidur dengan perut kosong.
Karena dia telah mendapatkan hadiah atas kejujurannya.